Sedang ramai diperbincangkan soal LRT, MRT, pembangunannya. Ya,
Dan apalagi sudah mulai berdatangan ini ya.
Untuk kereta-kereta LRT dan juga MRT.
Tapi tidak hanya Jakarta saja, Palembang juga.
Ya mungkin lebih cepat karena akan diperuntukkan untuk Asian Games nanti ya.
Tahun depan tahun ini begitu beberapa bulan lagi.
Di mana ini Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menghadiri penyerahan dua trainset.
Light Rail Transit atau LRT Palembang.
Di Pelabuhan Bumbaru, Jumat petang.
LRT Palembang diharapkan beroperasi pada Juli 2018.
Dan menjadi moda transportasi penunjang kegiatan Asian Games 2018.
Penyerahan secara resmi dua trainset dari PT Industri Kereta Api.
Ke pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
Disaksikan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Selain itu hadir Ketua INASGOC Erick Thohir.
Anggota DPR RI, dan anggota DPRD Sumatera Selatan.
Begitu tirai dibuka,
Dua trainset berikut 6 gerbongnya resmi diterima.
LRT Palembang memiliki total 8 trainset dan 24 gerbong.
Dua trainset dengan 6 gerbong sudah tiba di Palembang.
Pada 11 April 2000.
Sementara 6 trainset dan 18 gerbong lainnya.
Direncanakan akan tiba pada akhir Mei hingga Juni 2018.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Didampingi Gubernur Sumatera Selatan Alex Nurdin.
Dan rombongan kemudian mencoba duduk di kereta ringan tersebut.
Fasilitas kereta ringan Palembang antara
Lain mempunyai kapasitas tempat duduk.
Hingga 300 orang di setiap gerbong.
Dilengkapi kamera pengintai.
Pendingin ruangan, dan WiFi gratis.
Artinya progres yang kita rencanakan.
Itu berjalan sesuai dengan rencana.
Bahkan kami berinisiatif untuk kalau bisa.
Penyelesaian itu lebih cepat.
Jadi bukan pertengahan Juli, tapi awal Juli. Ya.
Gubernur Sumatera Selatan menyatakan,
LRT Palembang akan menjadi alat transportasi.
Untuk mengurai kemacetan.
sebenarnya kemacetan yang terjadi pada dua ribu dua puluh
Ini bukan sekedar transportasi untuk mengangkut.
Atlet dan ofisial dari airport ke Jakabaring.
Tetapi juga solusi kemacetan yang berdasarkan.
Studi kita, Pak.
Palembang akan macet total gridlock pada tahun 2020.
Kita laksanakan sekarang transportasi massal.
Pada Jumat malam, dua trainset dan gerbongnya itu
Akan dibawa ke depo Jakabaring untuk segera.
Dirangkai oleh petugas PT Industri Kereta Api.
Setelah.
Melakukan serangkaian tes.
LRT Palembang dijadwalkan diuji coba pada pertengahan Mei.
Uji coba kereta ringan tahap pertama.
Akan dilakukan di zona 5.
Dari Stasiun Jakabaring menuju Stasiun.
Polresta Palembang sepanjang 2 km.